Kamu kenapa, Gadis? Aduh, ya ampun. Aduh. Kamu kenapa? Hah? Gue nggak tahu, Kang. Cuma tadi Pak Miko ngasih sesuatu yang
Pusing banget. Oh ya itu minuman keras.
Apa yang keras?
Gini loh, jadi besok itu saya ada undangan gala dinner.
Nah, saya kepingin banget kamu yang nemenin saya ke acara itu.
Tapi sebelumnya, saya mau ngajarin kamu cara makan yang benar dulu.
Emangnya cara makan saya masih kampungan ya, Pak?
Bukan itu maksud saya.
Kebetulan yang datang besok itu kebanyakan orang penting.
Terus terang, saya nggak kepingin bikin kamu malu.
Yaudah deh, tapi ajarin ya, Pak.
Laki-laki semua isinya.
Kamu nggak boleh tinggal di sini.
Kamu nggak pantas tinggal di sini, Gadis.
Ngapain tuh si Wawan?
Oh, itu emang kebiasaannya dia.
Dia selalu nunggu saya di depan supaya saya nggak lupa nyamar lagi buat jadi Gatot.
Oh, tenang aja.
Ya niatnya baik supaya saya nggak digangguin sama penghuni yang lain.
Baik juga ya dia.
Perhatian juga dia sama kamu.
Yaudah Pak Ardi.
Saya masuk dulu.
Makasih banget buat makan malamnya.
Oke, sama-sama ya.

aku akan jagain faut
Taruh aja di sana.
belum brisa ga ada
Tumben masih siang gini bos sudah datang.
Taruh aja, saya mau ngajak kamu untuk siap-siap belajar nanti malam.
Loh, Pak, ini kan masih siang.
Iya, tapi nggak mungkin kan kamu pergi ke sana dengan gaya pakaian kayak gini.
Ya udah, ikut saya.
Kang Wawan, pergi dulu ya.
Ini kan cowok yang kurang ajar waktu itu.
Iya, kenalin. Gadis ini.
Ini Miko temen gue, ini gadis cewek gue.
Gue cuma agak sedikit terkesima aja ngeliat cewek lo.
tuh enggak apa apa
Oh, ya udah, mumpung lo ada temen di.
Mendingan lo makan-makan dulu, minum-minum dulu.
Nah, gue nemenin gadis deh.
Udah lo tenang, aman sama gue.
Kok rasanya aneh banget?
Udah lama kenal sama Ardi?
Tapi gue seneng juga sih.
Karena selama ini gue pikir Ardi itu gay.
Karena selama ini dia nggak punya pacar.
Ngomong-ngomong, kalian itu kenal di mana ya?
Kalian ini rekan kerja, teman kantor, atau apa ya?
Selama ini saya ke kantornya Ardi, tapi saya nggak pernah ngeliat kamu.
Apa selama ini Ardi nggak pernah cerita tentang saya ke kamu?
Aduh, ya ampun, gue mual banget nih.
Enggak. Ayo, ayo, ayo, minum lagi deh, minum lagi dikit.
tenang tenang tenang
Tenang, Di, tenang, tenang, tenang. Lo mau ke mana sih?
Ini sepatu cewek lo.
Gede juga ya kakinya, kayak kaki kuli, kuli bangunan.
Di, nggak usah pusing, Di.
Gimana kalau sekarang ini kita bikin sayembara?
Ya, untuk mencari Cinderella Tuan Putri impian lu.
Nah, caranya gini.
Lo liatin deh nih, kaki-kaki cewek-cewek di sini nih.
Yang ukurannya pas sama sepatu lo.
Lo jadiin permaisuri lo, ya kan? Gimana? Gadis. Aduh. Kamu kenapa, Gadis? Aduh, ya ampun. Aduh. Kamu kenapa? Hah? Gue nggak tahu, Kang. Cuma tadi Pak Miko ngasih sesuatu yang bikin gue sekarang pusing.
Aku sering kok denger kalau dia tuh sering nyamperin Pak Ardi.
Ah, buntut-buntutnya juga Pak Ardi bakal marah.
Pokoknya gue gak mau lagi ketemu sama Pak Ardi.
Gue malu banget.
Selama ini dia udah baik banget sama gue.
Gue ngerasa dihargain.
Tapi sekarang gue udah bikin malu, gue udah ngecewain dia.
Kamu gak salah, Dis. Kamu gak salah.
Nanti juga bakal tahu kok Pak Ardi semua ini, ya.
Mendingan sekarang kamu istirahat ya.
Gue pengen di sini dulu, gue pengen tenangin diri gue.
Itu apa sih sebenarnya, Mi? Hah?
Belum puas lo bikin cewek gue lari ketakutan?
Oh, mungkin kalau gue pikir sih.
Cewek lo itu masih terlalu norak dan terlalu udik kali ya.
Untuk datang ke situasi seperti tadi itu.
Gue mau nanya nih, lo itu mau cewek itu di mana sih?
Karena menurut gue tuh cewek terlalu kampung, terlalu norak.
Ini bukan urusan lo.
Mulai sekarang gue minta lo nggak usah ganggu-ganggu gue lagi.
Gue udah muak liat gaya lo.
Pergi lo, Mik.
cabut dari rumah gue
Memangnya kamu lagi mikirin Pak Ardi ya?
Siapa yang mikirin sih?
Nanti juga Pak Ardi kemari ngajak baikan kamu.
Kang, tapi kayaknya dia nggak bener-bener suka deh sama gue.
Ah, orang dia tuh tulus.
Kok suka sama kamu.
Jadi gadis itu cuma seorang kuli bangunan.
Jadi kamu yakin mau berhenti kerja?

kamu mau pergi kerja
kamu mau pergi kerja
Kang.
kamu mau pergi kerja
kamu mau pergi kerja
kamu mau pergi kerja
Nanti kalau Pak Ardi tahu gimana?
Gue yakin banget, Kang.
Pak Ardi tuh gak punya perasaan apa-apa sama gue.
Dia cuma manfaatin gue doang karena dia gak punya pacar.
Buktinya sampai sekarang dia belum nyamperin gue lagi.
Ya udahlah, gue harus ngelupain dia.
Gue juga punya hidup sendiri kok.
Lagian kan sekarang gue juga udah punya uang buat modal di kampung. Ya, kamu tega ninggalin aku.
Kan kalau gue pulang kan gak ada yang
Ngabisin makanan lagi. Ya sudahlah, kalau emang tekad.